Anda masih bersama kami. Tak semua orang selalu ingat membawa kartu nama atau kadang ini kehabisan kartu nama saat berkenalan, baik untuk pribadi maupun komunikasi bisnis.
Untuk bisa mengatasinya diciptakan sebuah aplikasi bernama Snapcard, sebuah digital interactive business card dengan teknologi augmented reality atau realitas tertambah yang mampu menghidupkan gambar yang mati.
Snapcard merupakan aplikasi yang bisa menghidupkan kartu nama.
Aplikasi ini cocok bagi individu atau perusahaan yang ingin menampilkan profilnya secara menarik dan ringkas.
Jika dilihat sepintas, kartu nama ini tampak seperti kartu nama biasa. Namun di dalamnya terdapat Augmented Reality Marker Code atau AR Marker Code sehingga dapat dibaca oleh kamera smartphone dengan menggunakan Snapcard.
Cara penggunaannya cukup mudah.
Seperti saat melakukan scanning QR code.
Setelah AR Marker Code terbaca, maka data identitas pengguna akan ditampilkan dilengkapi fitur foto dan video, suara, brosur, serta portofolio.
Pengguna bisa merubah data identitas sewaktu-waktu dan akan langsung auto update.
Untuk membagikan digital business card ini, penerima tidak harus memiliki aplikasi SnapCard.
Tapi jangan khawatir.
Misalkan kita lupa membawa kartu nama, kita bisa membagikan link profil Snapcard kepada orang lain atau orang lain bisa melakukan scan QR code yang ada di profil Snapcard dan mereka bisa mengetahui profil kita.
Founder sekaligus CEO Snapcard menjamin tingkat privasi dan keamanan pengguna meski profil telah dibagikan dan disimpan dalam kontak telepon genggam penerima.
Diberikan atau tidak. Justru kalau statusnya AR on, berarti otomatis setiap orang bisa melihat link-linknya dia.
Tapi kalau dia off kan berarti orang tidak bisa melihat.
Kemudian juga kita juga privacy karena ini istilahnya dengan big data.
Otomatis kita juga privacy sistem kita di mana orang nggak bisa mengambil datanya kita juga, dan kita juga tidak menjual data kita, karena itu kan privacy orang juga.
SnapCard kini bisa diunduh di Play Store dan App Store.
Nantinya akan ada tambahan fitur 360 virtual tour, utamanya bagi pebisnis hotel, kafe, dan restoran, sehingga penerima bisa menjelajah seisi ruangan. Kanza Tamarindus.